Sebagai politisi dan putra dari pendiri Partai Amanat Nasional Taupan, Amien Rais,
Hanafi Rais kerap mendapat stigma sebagai putra mahkota yang akan melanjutkan tampuk kepemimpinan sang ayah dalam tubuh partai.
Benarkah tudingan tersebut dan sesiap apa Hanafi Rais menapaki karir politiknya?
Adakah perbedaan sikap dengan Amin Rais?
Mari kita simak perbincangan koresponden Rifana Pratiwi dengan Wakil Ketua Umum PAN, Hanafi Rais.
Anak-anak biologis tidak bisa dinafikan gitu ya, artinya tidak bisa dinegasikan.
Tapi bahwa kemudian saya punya cara sendiri untuk menjemput kesempatan-kesempatan politik.
Dengan berkampanye dari bawah, dari dapil, kemudian pernah kalah juga.
Akhirnya kemudian juga membuktikan alhamdulillah bisa menang.
Itu batu bata yang saya susun sendiri gitu.
Kali ini kita akan ngobrol dengan salah satu tokoh muda di partai politik.
Yang sering disebut sebagai putra.
Mahkota di Partai Amanat Nasional.
Lalu seberapa jauh tokoh muda ini tahu soal pemilih generasi milenial?
Dan bagaimana tokoh muda ini menjawab soal stigma ia menjadi anak emas dan juga putra mahkota di Partai Amanat Nasional.
Kita sudah bersama dengan Wakil Ketua Umum dari Partai Amanat Nasional, Hanafi Rais.
Terima kasih Mas Hanafi mau meluangkan waktu ngobrol-ngobrol sama kita.
Kita sambil santai, kita jalan aja.
Mas Hanafi kesibukannya apa habis pulang dari dapil menemui konstituen?
Ini kebetulan habis reses.
Jadi kita isi dengan acara reses di dapil, dengan di beberapa kabupaten kota.
Sekaligus juga karena ini udah masanya kampanye ya, kita bersama dengan caleg-caleg daerah provinsi.
Mas Hanafi bicara soal regenerasi partai ya.
Sekarang ini kan partai-partai politik tuh lebih banyak dipimpin oleh orang tua dalam tanda kutip.
Seperti kita tahu Pak SBY di Demokrat, kemudian Bu Mega.
Di PDIP, Pak Amin juga ada di Partai Amanat Nasional gitu.
Menurut Anda, apakah sekarang ini generasi muda, generasi milenial sudah saatnya untuk meraih ataupun mengambil tampuk pimpinan di partai, Mas?
Anak muda atau generasi milenial itu diminta atau tidak, dipaksa atau tidak.
Itu niscaya mereka akan masuk ke politik dan mengambil kepemimpinan di partai politik.
Masing-masing. Ya. Itu sebuah keniscayaan bagi saya.
Jadi tidak mungkin direkayasa, akan berjalan secara natural.
Tinggal apakah akan sesegera mungkin atau mungkin masih menunggu 5-10 tahun lagi ya.
Tapi kalau melihat geliat politik anak-anak muda sekarang, generasi milenial yang sudah gandrung dengan politik.
Mereka ingin tahu kontroversi itu sebabnya apa di politik, pro kontranya apa.
Saya kira itu akan terjadi lebih cepat ya di masing-masing partai politik.
Insya Allah siap.
Ya gini, kalau soal siap, semua kader pasti punya kesiapan masing-masing ya.
Dan kalau kemudian mau kapan dan bagaimana di saat apa, itu saya kira juga soal garis tangan saja kan, gitu.
Tinggal momentumnya apa, kemudian kita bagaimana menyikapi momentum itu yang saya kira disiapkan oleh masing-masing orang.
Termasuk saya sendiri.
Mas, belakangan ini kan keluarga Pak Amin Rais banyak disorot.
Kemudian banyak dibully oleh netizen yang rata-rata mereka ini generasi milenials.
Mas Hanafi melihatnya bagaimana?
Saya justru senang menikmati pro kontra itu.
Dan salah satu yang membuat kita ini husnudon dengan cyberbully atau pro kontra yang terjadi itu adalah bahwa yang mereka perdebatkan, yang
Mereka pro kontrakan itu adalah sebuah gagasan atau karya.
Jadi misalnya film adik saya Hanum Rangga menjadi kontroversi karena dibandingkan dengan film yang lain.
Lantas kemudian berlarut-larut.
Dan itu kemudian menurut saya sisi hikmahnya adalah, loh, mereka ini sedang pro kontra tentang sebuah karya seni.
Nggak apa-apa gitu.
Kemudian di sisi lain kalau misalnya saya juga punya statement politik yang saya buat di DPR sebagai Komisi 1.
Misalnya kemudian memanen pro kontra, ya saya senang-senang saja.
Justru itu juga yang harus kita nikmati sekarang ini karena itu bagian dari diskurs ya, bagian dari wacana.
Jadi nggak baper ya kalau misalnya kemudian dibully sama netizen.
jangan jangan baper
karena politik sekarang nggak baper ya
Karena politik.
Sekarang nggak baper ya? Baper ya. Nggak baper sama sekali ya.
Menyandang nama Rais di belakang nama Anda, putra Pak Amin Rais, tokoh reformasi di tahun 98.
Gimana sih Mas rasanya? Soalnya
Pak Amin itu sering sekali ya mengeluarkan pernyataan kontroversial, kemudian menjadi sasaran tembak oleh lawan-lawan politik, oleh netizen juga dibully. Gimana, Mas?
Ya udah biasa.
Biasanya. Kan dari.
Dari Pak Amin itu kan isu yang sangat kontroversial waktu itu kan tahun 93 ketika mencuatkan ide suksesi.
Suksesi nasional, pergantian kepemimpinan nasional.
Yang pada waktu itu bagi banyak orang tabu untuk meminta Soeharto itu turun dari kekuasaan kan.
Sehingga waktu itu memang belum ada sosmed.
Tapi kan lebih dari bullying waktu itu karena kemudian ancaman pembunuhan, kemudian surat kaleng, ancaman melalui telepon.
Dan itu artinya berarti kan nyawa bisa jadi kan.
Nah, sementara sekarang ini kalau sekarang cyberbully itu justru kita terima kasih sama sosmed.
orang itu cuma marah marah di sosmed aja
Tadi nggak sampai kemudian mengancam membunuh fisik, itu malah jauh dari itu karena merasa sudah puas tertumpahkan di sosmed.
Dan itu kan dunia maya.
jadi saya kira ada sisi baiknya kalau orang marah marah di sosmed
Tapi kalau ketemu di lapangan, ketemu di konstituen, ketemu di dapil, ada nggak sih yang ngebully kayak gitu atau hanya di sosmed aja atau hanya di dunia maya saja gitu? So far yang
Yang aku rasain itu di sosmed saja.
Ketika sudah bertemu fisik tatap muka gini, orang ada etikanya ya.
Ada kesungkanan kalau kemudian mau ngawur misalnya ya.
Apalagi juga di sisi lain ada resiko hukumnya kalau orang misalnya asal ngomong kan.
Jadi memang dunia nyatanya dengan dunia maya itu jauh berbeda.

Kalau semua orang sudah merasa puas marah di dunia maya, alhamdulillah.
Berarti nggak terjadi kekerasan secara nyata kan?
Nggak terjadi kerusuhan dan lain sebagainya.
Jadi enak-enak saja.
Oh gitu. Tapi kalau Mbak Hanum, Mas Mumtaz, putra-putrinya Pak Amin yang lain merasa tersudut gitu nggak sih dengan apa yang terjadi?
Selain kita nggak boleh baper, secara manusiawi pasti ada misalnya apa ya, ada kritik atau ada serangan yang
ada serangan yang bahkan misalnya ngawur sekali

Kadang ya secara manusiawi kalau kita ini masih lurus kan mesti juga merasa apa ya, tersentil ya.
Artinya, ini kok ngawur, ini kok sudah kebablasan dan lain sebagainya.
Itu saya kira manusiawi ya.
Tapi bahwa kemudian kita secara umum menyikapinya itu dengan lebih santai.
Justru kemudian mengambil hikmah baik dari adanya perdebatan pro kontra di antara para netizen itu.
Itu yang menjadi sikap utamanya gitu.
Jadi supaya lebih santai, lebih produktif menyikapi, tidak terlarut dan terbawa emosi.
Gimana sih Mas, Anda keluar dari bayang-bayang Pak Amin Rais gitu?
Bagaimana keluar dari bayang-bayang?
Ya, secara biologis memang namanya sudah Hanafi pakai Rais.
Tinggal begini, saya menganalogikan antara saya dengan Pak Amin atau saya dengan adik-adik saya dengan Pak Amin.
Itu memang tinggal serumah ya.
Ibaratnya nih ya.
Atau kalau ibaratnya ini sebuah negara begitu, tapi bisa jadi tinggalnya di pulau yang berbeda-beda. Ya.
Artinya di satu sisi memang ini keluarga besar Amien Rais. Ya.
Tapi di sisi yang lain, corak gayanya, kemudian mungkin gagasannya, itu juga bisa berbeda juga.
Beberapa kali saya dan termasuk adik-adik pernah juga menyampaikan saran ke Bapak.
Pak, mungkin kalau mau menyampaikan pesan yang lugas itu bahasanya mungkin diperhalus kayak gitu.
Kuda atau motor modifikasi?
Prabowo atau Sandi?
Proses itu. Jelas ini Amien Rais tidak pernah akan tidak jujur. Takut apa lagi? Ya, saya takut kepada yang
Di langit ya. Semua itu manusia seperti saya ya. Kalau bisa mengkritik, apa sih sebetulnya yang Anda lihat kurang di
Seorang sosok Amin Rais gitu. Apa yang Anda lihat Pak Amin tuh harusnya Bapak lebih begini gitu.
Beberapa kali saya dan termasuk adik-adik pernah juga menyampaikan saran ke Bapak, Pak, mungkin kalau
Mau menyampaikan pesan yang lugas itu bahasanya mungkin diperhalus kayak gitu. Oke. Gitu. Tapi ya saran kita.
Ini juga diterima oleh Pak Amin. Di satu sisi di reframe pesan politiknya, tapi juga di
Sisi lain tergantung masalahnya, karena kemudian Pak Amin merespon dengan kalau memang masalahnya
Sudah sangat pelik, sudah urgent dan katakanlah ya pemerintah tidak berbuat apa-apa, ya berarti harus.
Keras gitu. Jangan pakai eufemisme, jangan pakai muter-muter gitu. Nanti malah nggak ketangkep pesannya.
Nah, dari situ juga kemudian kita pun juga belajar gitu. Oh, berarti tidak cuma asal halus, tapi juga
Tidak terus menerus keras saja kalau soal meremehkan pesan politik. Ya sih bahwa Pak Amin itu memang
Sengaja mengkader putra putrinya untuk masuk ke politik, kemudian disiapkan untuk menjadi pimpinan tertinggi.
Di Partai Amanat Nasional ke depannya? Tidak pernah Pak Amin punya pesan seperti itu ke kita, ya. Dan saya cek.
Juga ke petinggi partai yang lain gitu, Pak Amien Rais juga nggak pernah menitipkan itu ke para senior di.
Partai juga. Jadi saya justru merasa sebagai anaknya Amien Rais itu langsung taruh di kolam.
Terserah. Habis ini bisa berhasil mencoba berenang-renang, kemudian dia bisa tetap mengapung, atau kemudian akhirnya malah tenggelam.
Sendiri gitu. Jadi bukan diberi tangga untuk kemudian pasti naiknya gitu. Tapi diberi kolam.
Supaya belajar renang silahkan, kalau gagal ya pasti akan tenggelam. Nah itu belajar sendiri.
Bagaimana Mas Hanafi menjawab cibiran dan juga stigma dari teman-teman di partai, kemudian lawan-lawan politik.
Yang mengatakan bahwa Mas Hanafi ini mendapatkan karpet merah, kemudian mendapatkan privilege sebagai.
Anak dari pendiri partai gitu loh, dibandingkan dengan kader-kader Partai Amanat Nasional yang
Lain. Enggak lah, wakil ketua umum di PAN itu ada 12. Ya. Kalau cuma satu, mungkin cibiran itu masuk akal. Gitu.
Tapi ada 12, ada yang seumuran saya, ada juga yang lebih senior. Ya. Sehingga wakil ketua umum di PAN ini.
Di apa, mewakili berbagai
Generasi yang ada di PAN, baik ketika mendirikan PAN, termasuk yang mengabsorb generasi milenial.
Sekarang ini yang masih muda-muda juga sebagai wakil ketua umum. Tapi kan Pak Amin ketua Dewan.
Kehormatan di Partai Amanat Nasional, posisinya agak lebih tinggi dari ketua umum. Loh, dewan, iya, dewan.
Kehormatan, tapi ketua umumnya kan bukan Pak Amien Rais lagi. Ya. Dan Pak Amin pun walaupun pendiri partai.
Cuma jadi ketua umum sekali loh, ya kan? Setelah itu Pak Hatta Rajasa, Pak Susno Bahir, baru kemudian Pak Zulkifli Hasan gitu. Dan saya di partai aktif sebagai pengurus.
Terus baru sekarang ini, gitu. Setelah lama Pak Amin tidak jadi ketua umum dan bahkan bukan menjabat di
Parlemen lagi Pak Amien Raisnya gitu. Jadi saya melihat dari sisi saya sendiri ya, oke betul ini.
Anak-anak biologis tidak bisa dinafikan gitu ya, artinya tidak bisa dinegasikan. Tapi bahwa kemudian
Saya punya cara sendiri untuk menjemput kesempatan-kesempatan politik dengan berkampanye dari bawah, dari dapil, kemudian.
Kalah juga, akhirnya kemudian juga membuktikan alhamdulillah bisa menang. Itu batu bata yang
Saya susun sendiri gitu. Pak Zul kan adalah besannya Pak Amin Rais, Pak Zulkifli Hasan yang ketua umum PAN.
Sekarang ini kan adalah besannya Pak Amin Rais. Otomatis banyak stigma yang menyebut bahwa Partai
Amanat Nasional adalah partai keluarga yang dimiliki oleh Pak Amin Rais dan juga Pak Zulkifli Hasan. Tanggapan Anda?
Enggak lah, waktu itu kan terpilihnya Pak Zulkifli Hasan kan melalui sebuah
Yang luar biasa egaliter ya. One man one vote melalui kongres di Bali waktu itu. Sehingga betul-betul.
Tidak ada unsur bahwa ini karena dekat sama Pak Amin Rais, lantas kemudian terpilih jadi ketua umum.
Enggak gitu. Tapi betul-betul penilaian oleh para pemilik suara pada waktu itu ya. Dan waktu itu kan.
Istilahnya hampir berimbang dengan Pak Hatta Rajasa. Jadi kalau mau melihat proses politik yang natural,
Anggapan semacam itu sebenarnya sudah.
Sudah nggak berlaku lagi. Gitu. Nah, yang kedua, kalau ada saya kemudian ternyata ada hubungan dengan Pak Zulkifli.
Yayasan karena adik saya misalnya, ya itu nggak bisa saya larang-larang, itu kan pilihan orang untuk.
Mau menikah dengan siapa kan? Tapi menjadi perkawinan politik loh, Mas. Enggak. Sama seperti di partai-partai
Lain loh. Enggak. Ini enggak ada unsur politiknya, enggak ada unsur politiknya, ya. Oke. Ya, kita sebagai penutup ada kuis dalam 1 menit.
Oke, Prabowo atau Sandi?
Itu tadi obrolan ringan kita dengan putra mahkota dari Partai Amanat Nasional yang juga wakil ketua umum dari PAN, Hanafi Rais.
Lalu bagaimana hasil perolehan suara dari PAN di pemilu 2019 kita tunggu nanti tanggal 17 April 2019.
Rifana Pratiwi, Jakarta. Terima kasih Mas Hanafi atas waktunya.
terima kasih juga
Perbincangan selengkapnya dengan Hanafi Rais dan politisi muda lainnya dapat Anda saksikan dalam program spesial Politisi Muda Bicara.
Minggu 23 Desember 2018 pukul 18 waktu Indonesia Barat.
Dan layar pemilu terpercaya masih akan kembali usai jeda.